Perairan Sungai Musi menjadi lokasi yang paling terdampak kabut asap akibat kebakaran dan lahan.
Jarak pandang di perairan semakin pendek.
Nah, untuk mencegah resiko terjadinya kecelakaan,
Direktorat Polair Polda Sumatera Selatan meningkatkan patroli di perairan.
Jarak pandang di perairan Sungai Musi dan beberapa anak sungainya beberapa hari terakhir terus menurun.
Terutama pada pagi hari dan sore menjelang malam.
Padahal saat itu aktivitas masyarakat di sungai cukup tinggi.
Salah satunya aktivitas pelajar yang berangkat dan pulang sekolah dengan menggunakan alat transportasi air.
Direktorat Kepolisian Air dan Udara Polda Sumatera Selatan meningkatkan patroli di perairan Sungai Musi.
Tujuannya untuk mencegah terjadinya kecelakaan air alias tabrakan kapal atau perahu karena terbatasnya jarak pandang di sungai.
Dalam patroli ini, petugas mengeluarkan imbauan dan mengawal kapal dan perahu motor yang tengah berlayar di Sungai Musi.
Ini karena mengingat situasi cuaca, situasi terkait masalah cuaca.
Cuaca yang saat ini diliputi oleh kabut asap akibat dari kebakaran hutan dan lahan.
Nah, memang dalam pesisir sungai dari sepanjang Sungai Musi ini hingga dengan ambang luar itu sekarang tertutup oleh kabut.
Kemudian kita melakukan patroli dan juga menghimbau kepada pengguna transportasi air agar hati-hati dalam pelaksanaan kegiatan.
Gunakanlah lampu navigasi. Pada saat patroli, petugas dengan alat pengeras suara memberikan imbauan kepada pengguna alat transportasi air untuk berhati-hati.
Saat berada di area lalu lintas kapal yang padat, kapal patroli memandu arah kapal agar tidak terjadi tabrakan.
Kabut asap di perairan Sungai Musi 2 hari terakhir semakin menebal.
Namun kondisi ini fluktuatif.
Ketebalan asap turun naik karena dipengaruhi faktor angin.
Jarak pandang terburuk pernah berada di kisaran 30 hingga 50 meter saat sore menjelang malam.
Seperti yang terjadi.
Pada hari Selasa 26 September lalu.
Namun kondisi saat ini belum separah bencana kabut asap pada tahun 2015 dan 2019 silam. Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.